Dua orang narapidana Lembaga Pemasyarakatan Cibinong Bogor juga kabur setelah menjebol teralis. Kedua napi kasus pencurian dan narkoba itu kini masih diburu petugas.
Belum lagi 5 buronan narapidana atau napi lapas Paledang ditemukan.
Dua orang narapidana penghuni Lapas Cibinong di Kelurahan Pondok Raja, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat juga kabur sejak Rabu lalu.
Mereka kabur dengan cara menjebol tralis penjara.
Tak ditemukan bekas alat bantu di lokasi.
Buruknya struktur bangunan penjara diduga memudahkan pelarian mereka.
Dua buronan tersebut bernama Dedi, narapidana kasus pencurian, dan Suvento, narapidana kasus narkoba.
Mereka baru menghuni sel blok pengasingan sebelum kabur pada Rabu dini hari.
Narapidana ini pada diperkirakan dini hari sekitar pukul 2.
Memanfaatkan kelengahan petugas yang mungkin sudah kelelahan.
Dengan situasi kondisi yang cuaca yang juga kurang mendukung, menjebol teralis angin-angin.
Hingga kini, petugas masih memburu kedua buronan tersebut.